Syuting film berjudul 22 Menit kembali menutup kawasan Thamrin pada akhir pekan ini.
Film yang mengangkat kisah nyata aksi teroris di Thamrin pada Januari 2016 ini mendapat izin menutup Jalan Thamrin selama akhir pekan sejak 14 April lalu.
Sejak pukul 6 pagi, polisi menutup kawasan Jalan Protokol Thamrin yang rencananya akan berlangsung hingga pukul 3 sore hari.
Penutupan yang sudah berlangsung 3 pekan di setiap hari Sabtu dan Minggu ini menuai protes warga.
Alasannya, penutupan jalan menyebabkan arus lalu lintas di kawasan Thamrin macet total.
Pihak kepolisian menyatakan proses syuting film ini sudah disetujui Kapolri sebagai sarana pembelajaran anti terorisme.
Untuk itu, kepolisian pun mengantisipasi penutupan jalan dengan mengalihkan lalu lintas.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Manggar Fatani di kawasan Sarinah, Jakarta.
Manggar, seperti apa suasana syuting film 22 menit yang digelar di sana?
Ya, Rian, saat ini bisa dilihat di belakang saya kawasan Thamrin sudah mulai dibuka.
Karena sejak pukul 10 pagi tadi, tadinya terjadi penutupan total dari pukul 6 hingga 10 pagi.
Namun pada pukul 10 pagi dari arah Bundaran HI hingga ke Tamrin sudah mulai dibuka. Jadi
Sekarang kendaraan umum baik Transjakarta maupun kendaraan pribadi sudah bisa melewati Jalan Tamrin dari arah Bundaran HI.
Namun saat ini penutupan jalan hanya terjadi dari arah Kebon Kacang hingga ke arah Sabang.
Karena saat ini konsentrasi pengambilan gambar ataupun syuting dari film 22 menit hanya terjadi di sekitar lampu merah dari arah Kebon Kacang menuju Sabang.
Sehingga saat ini memang kendaraan bisa dibilang pada saat pukul 8 hingga 10 pagi tadi menurut pantauan kami di lapangan.
Memang sempat terjadi kemacetan atau kepadatan di sekitar Jalan HI dan juga Jalan Sultan Syahrir.
Di mana kendaraan dibuang ke arah Sutan Syahrir, yaitu ada berada di sebelah kanan dari arah Bundaran HI.
Dengan begitu terjadi kepadatan, namun pada pukul 10 sudah mulai dibuka dan jalan sudah mulai kembali lancar.
Dugaan kami dan juga dari pihak kepolisian ada kemacetan atau penumpukan kendaraan dari arah Tanah Abang.
Karena memang ini adalah akhir pekan di mana Tanah Abang biasanya diserbu oleh pengunjung.
Dan juga ada penutupan jalan.
Dari arah Tanah Abang tidak bisa menuju ke arah Sabang atau menyeberangi kawasan Tamrin ini.
Dan untuk ini adalah pekan ketiga penutupan jalan atau untuk lokasi pengambilan gambar dari film 22 menit.
Karena ini adalah pekan ketiga setelah sebelumnya dilakukan pada hari Sabtu tanggal 14 April.
Lalu pada pekan lalu pada tanggal 28 April dan 29 April.
Dan untuk hari ini rencananya masih situasional.
Masih melihat kebutuhan.
Gambar dari film 22 menit ini sendiri, sejauh ini hanya ditutup dari kepolisian mengira penutupan jalan bisa mulai dibuka pada pukul 12 siang.
Namun kita juga masih menunggu, masih melihat apakah benar pada pukul 12 siang semua jalan akan dibuka secara total.
Dan mengenai film 22 menit ini sendiri, Rian, mengapa mengambil kawasan syuting di daerah sini?
Karena memang pada saat Januari 2016 di mana saat aksi teror.
Terjadi di Jalan Tamrin.
Aksi teror memang terjadi tepat di lokasi ini.
Tepatnya ada di sekitar lampu merah Tamrin dan juga pos polisi yang ada di belakang saya.
Di situ di mana terdapat kelompok teroris yang meledakan bom dan juga melakukan baku tembak dengan pihak kepolisian.
Dan juga lokasi syuting selain ada di tengah jalan juga nanti mengambil lokasi syuting di gerai kopi yang ada di seberang Sarinah Thamrin.
Dan dari pihak kepolisian sendiri saya melihat pada pukul 9.30.
Pagi tadi Kapolri Tito Karnavian datang ke lokasi.
Kami masih belum tahu mendapatkan konfirmasi apa yang dilakukan oleh Kapolri.
Apakah turut berperan karena pada saat itu Kapolri berperan sebagai kepala BNPT pada saat kejadian berlangsung.
Ataukah hanya untuk meninjau lokasi?
Selain itu juga kami melihat adanya Kombes Pol Krisnamurti yang pada saat kejadian.
Atau pada saat aksi bom Tamrin pada Januari 2016.
Menjabat sebagai Direskrimum Polda Metro Jaya.
Manggar, jika memang seluruh pengambilan gambar selesai pada hari ini,
Apakah itu berarti film 22 menit itu sudah selesai?
Atau masih akan dilakukan lagi proses syuting di pekan-pekan ke depannya, Manggar?
Ya, memang proses syuting dari film 22 menit ini memakan waktu hingga 21 hari dimulai dari 14 April lalu.
Jadi bisa dibilang ini merupakan pekan terakhir.
Dan dari pihak kepolisian juga tadi dari hasil wawancara kami mengatakan bahwa besok tanggal 29 April.
Tidak akan ada lagi penutupan jalan untuk proses syuting.
Yang ada hanya penutupan jalan untuk CFD seperti biasa pada hari Minggu.
Karena besok pengambilan gambar hanya akan dilakukan di depan gerai kopi yang ada di Sarinah Thamrin ini, Rian.
Jadi untuk besok tidak ada lagi penutupan jalan.
Dan setelah itu pekan ke depan diharapkan atau dipastikan tidak ada lagi penutupan jalan di kawasan Tamrin.
Untuk proses syuting karena memang proses syuting sudah berakhir.
Baik, Manggar, dengan sumringahnya wajah Anda juga mungkin disambut oleh sumringahnya wajah para pengguna jalan.
Jakarta pada pekan-pekan ke depannya karena mungkin sudah terbebas dari penutupan jalan.
Manggar Fatani, produser lapangan CNN Indonesia.
Terima kasih sudah melaporkan.